Duit sebanyak ini dari mana, Bang?
Ya dari dagang lah.
Abang jujur sama ayah, Bang.
Apa yang abang rahasiain, Bang?
Kamu tuh nggak pernah percaya sama suami ya.
Kamu pikir suami kamu ngapain?
Punya duit banyak bukannya seneng.
Malah curigaan.
Udah pergi kamu.
Duit sebanyak ini dari mana nih?
Ini jangan-jangan si monyet nih yang bawa.
Wah, kalau begini terus bener-bener cepet kaya gue.
Bener apa kata Mbah Roso.
Dalam beberapa hari nih monyet bakalan bawain gue duit.
Makasih Mbak Roso.
Ini bakal bini gua joget dangdut ini, ya.
Awas, awas kepentok. Nah.
Taruh sini nih.
Lagi dikit.
Barang-barang ini semuanya dapat dari mana, Bang?
Ya dari warung lah.
Mau dari mana lagi?
Ayah tahu berapa pendapatan di warung, Bang?
Udah deh, nggak usah banyak tanya ya.
Ini semua karena kita pelihara monyet.
Kita bakalan kaya raya, banyak duit.
Kamu tinggal nikmatin aja.
Ya, gue sekarang punya duit segini banyak.
Duit sebanyak ini dari mana, Bang?
Ya dari dagang lah.
Abang jujur sama ayah, Bang.
Apa yang abang rahasiain, Bang?
Kamu tuh nggak pernah percaya sama suami ya.
Kamu pikir suami kamu ngapain?
Punya duit banyak bukannya seneng malah curigaan.
Udah pergi kamu.
Lo. Lu udah bawain gue duit yang banyak.
Besok gue bakal beli rumah yang paling gede se-Asia Tenggara.
Rumah baru, mobil baru.
Kalau begini terus, gua bisa ngalahin semua orang kaya se-Asia Tenggara.
Kunci dulu, ntar ada yang numpang dulu.
Rumah bagus, mobil mewah, punya uang banyak.
Coba Bu, dapat dari mana?
Bu Rahman, ngapain lihat-lihat?
Ada yang aneh emangnya?
Ah, situ kaget kali.
Kagak usah kaget.
Nih, Dorman juga bisa kaya.
Eh, Bu, kalau lu butuh uang, lu cari gue, Dorman.
Kalau rumah lu dijual, gua bayarin.
Kalau perlu salulunya gue beli bakal pembantu di rumah gue.
Saya nggak akan jual rumah saya.
Ya, kagak sekarang juga, Ibu Rahmat.
Nanti pas lo ketiban musibah, gue bayarin semua-muanya lo ya.
Baru punya uang dikit aja sudah sombong.
Bukan dikit kali, Bu, banyak.
Diam lu.
Eh, mau ngapain lo datang ke rumah gue? Hmm?
Begini, Pak Dorman.
Saya datang ke sini mau pinjam duit.
Lu pikir duit jatuh dari langit?
Makanya kalau lu mau punya duit, lu kudu rajin, biar tajir kayak gue.
Tapi saya betul-betul membutuhkan duit, Pak Dorman, buat berobat anak saya lagi sakit.
Kalau lu pengen pinjem duit sama gue kagak bakal kasih.
Tapi kalau lu minta kentut, gue kasih lu cuma-cuma.
Pergi lu sana.
Ya ampun, lu kenapa sih telat mulu?
Baru datang jam segini.
Lu pikir warung gue ini warung bapak moyang lu apa?
Lu bisa datang seenaknya.
Soalnya saya harus antar ibu dulu.
Ibu saya sedang sakit.
Rosa antar berobat dulu, Pak.
lu kebanyakan alasan
Justru saya ke sini ingin pinjam duit sama Bapak untuk biaya perobatan.
Pinjem uang.
Kalau gua kasih pinjam juga gua potong lu punya uang.
Lu tuh sering telat.
Warung gue bisa rugi gara-gara lo.
Kalau lu mau kerja, lu cepetan kerja.
Kalau enggak, masih banyak orang yang mau kerja di warung gue.
Potong gajinya jangan gede-gede kayak kemarin ya, Pak.
Kenapa lu jadi dikte gue?
Suka-suka gua, warung-warung gue.
Udah sana lo.
Gila, mau didikte, mau.
Kenapa nggak dikasih pinjam aja sih, Bang?
Kan duit kita banyak, Bang.
Gue susah payah cari duit biar cepet kaya.
Lu main enak aja mau kasih pinjam.
Lu pikir cari duit tuh gampang, ha?
Bang, rezeki itu kan ujian, Bang.
Jadi kalau kita kasih aja kita dapat pahala, Bang.
Bukan cari pahala.
Kalau gue mau cari pahala, tuh gue bersihin masjid tiap hari.
Udah sana lo.
Ngapain sih lu ngurusin orang susah?
Lu tuh harus ingat waktu kita susah dulu.
Mana ada orang-orang ini pada mandang kita.
Nggak ada kan?
Nah, sekarang biar ini orang ngerasain apa yang kita rasain dulu.
Udah sana lu.
Mau bebenah juga.
Dasar tukang KB.
Lu tau gak sih, Man?
kok diorang cuman bener bener kaya ya
Dia usahanya banyak.
Bahkan karyawannya banyak.
Tokonya pun banyak.
Gue curiga jangan-jangan.
Miara tuyul kali, bro.
Jangan-jangan gue curiga tuh.
Dia orang kayaknya melihara tuyul.
Lihatnya.
Gak enak tuh dia yang ngeliatin.
Bang, duit sebanyak ini dari mana, Bang?
Kamu nih yang ditanya itu terus.
Emangnya kamu ada di warung terus tiap hari?
Bukannya begitu, Bang.
Masalahnya semua tetangga itu nggak percaya.
Kalau kita kayak mendadak.
Terus kamu percaya omongan mereka?